Saudara, sebuah toko bangunan di Sidoarjo, Jawa Timur hangus terbakar pada Selasa siang.
7 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Api menghanguskan satu bangunan yang merupakan toko sekaligus gudang bahan bangunan di Jalan Basuki Rahmat, Sidoarjo, Jawa Timur.
Menurut warga, sebelum terbakar, sempat terdengar suara dentuman dari dalam toko.
Sesaat setelahnya, terjadi kobaran besar dari dalam toko.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat api dengan cepat merambat ke seluruh bangunan.
7 unit pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Kebakaran ini sempat membuat arus lalu lintas di Jalan Basuki Rahmat ditutup sementara. Untuk
Kita masih mengadakan ini pemadaman karena gedungnya ini tertutup.
Jadi untuk pintu-pintu darurat, kita untuk menuju ke titik apinya kesulitan.
Dulu yang bawah, nanti mungkin setelah yang bawah agak padam, nanti kita cari jalan darurat untuk menembus yang lantai 2.
Untuk korban jiwa kita masih belum tahu ya untuk korban jiwanya.
Jadi kita masih belum ada informasi untuk itu.